Aku harus bisa meloloskan diri dari orang-orang ini.
Aku nggak boleh sampai disekap lagi.
Apalagi dibawa ke tempat yang jauh.
Gak masuk akal, Utari. Gak masuk.
Menyerahkan anak kamu sendiri ke tangan penjahat itu.
Kenapa Mas ngomong seperti itu? Mas pikir saya rela?
Amira itu anak saya satu-satunya, Mas.
Kakak.
kalau gak ada dia mas

Mas.

Siapa-siapa.
Dan
Tahu kenapa.
Saya setuju, Ma.
Tahu, Mas?

Amira itu hidup.
Amira itu selamat.
Kalau memang ada calon lain.
Nggak mungkin saya kasih kepada Prabu Wijaya, Mas.
Nggak mungkin.
Tapi nggak ada cara lain, Mas.
Nggak ada cara lain.
Aku terlalu benci sama Prabu.
Sampai aku lupa betapa sayangnya kamu sama Amira.
Dan nggak mau hal yang terburuk terjadi sama Amira.
Terus Amira keadaannya bagaimana?
Sudah sadar, Mas.
Berarti sebentar lagi saya kehilangan dia.
Jadi Amira sudah sadar.
Itu artinya sebentar lagi keinginan Prabu akan terpenuhi.
Si Prabu benar-benar brengsek.
Aku harus bisa meloloskan diri dari orang-orang ini.
Aku nggak boleh sampai disekap lagi.
Apalagi dibawa ke tempat yang jauh.
Boleh sampai ketangkep lagi sama mereka.
Aku nggak boleh ketangkep lagi sama mereka.
tempat pindah dia
Dia.
Berhenti lu!
Kelihatan ini di luar kota.
Aku harus kembali lagi.
Aku harus melihat keadaan Amira.
Alhamdulillah, mereka nggak ngeliat saya di sini.
Dia tidak akan menderita lagi.
Dia tidak perlu dagang kue.
Dia nggak perlu kerja lagi.
Saya pasti akan penuhi semua kebutuhannya.
Pak Prabu Wijaya?
Ada apa, Suster?
Maaf Pak, saya cuma pengen menyampaikan.
Kalau pasien yang Bapak biayain tadi yang bernama Amira.
Sudah sadar, Pak.
terima kasih susah
Alhamdulillah.

Kasih, Suster.
Syukurlah kamu sudah sadar, Amira.
Bapak kok di sini?
Pakai nanya seperti itu lagi.
Kalau kamu belum sadar.
makasih ya pak

Syukurlah kamu sembuh, Amira.
Kamu tidak tahu betapa leganya saya kamu sudah sadar dan sembuh.
Saya benar-benar senang lihat kamu sudah bisa bicara lagi seperti ini.
Sudah bisa senyum lagi.
Dan setelah ini, kamu akan bersama-sama saya.
Saya akan jaga kamu, Amira.
Tapi sebaiknya saya jangan katakan itu sekarang.
Saya tidak mau dia kaget karena saya akan pisahkan dia dengan Utari.
Saya tidak mau keadaannya buruk lagi.
Lebih baik saya beritahu dia nanti.
Kalau dia sudah benar-benar sehat.
Saya lupa mau bicara apa.
Yang penting kamu sudah sadar.
Jadi saya nggak perlu khawatir.
Dituduh-tuduh sama om kamu itu.
Saya pamit dulu ya.

Itu orang baik.
Takut kalau di dekat Bapak.
Saya yakin itu karena Bapak terpaksa.
Sebaiknya tangan saya dilepas dulu. Ya.
Mungkin di sini ada orang yang bisa aku mintain tolong.
Sebentar lagi Amira akan ada di rumah ini.
Saya tidak perlu khawatir lagi mikirin keadaannya.
Saya tidak perlu cemas lagi takut dia kenapa-napa di luar sana.
Tolong kamu bereskan kamar tamu ya.
Bereskan sampai debunya benar-benar sampai nggak ada.
Sebentar lagi ada yang menempati kamar itu.
Kamar tamu lagi diberesin.
Emangnya ada yang mau tinggal di situ?
ngapain dia tinggal di situ
di sini pak
Tahu papa itu apa-apaan sih?
Ngapain coba si Amira tinggal di sini?
Kan dia udah punya rumah sendiri, Pak.